Siapa yang menyangka menggunakan alat bernama rainwater system atau air hujan bisa dimanfaatkan untuk kebutuhan mencuci pakaian.
Produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi mengajak Anda untuk melihat proses tersebut.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Kota Bandung merilis hujan intensitas tinggi akan melanda Kota Bandung pada Maret.
Intensitas mencapai 11 mm per hari, yang artinya debit air yang dihasilkan otomatis meningkat.
Sebenarnya, air hujan bisa dimanfaatkan untuk kebutuhan rumah tangga.
The Trans Luxury Hotel, salah satu anak perusahaan Transcorp yang juga merupakan induk perusahaan dari CNN Indonesia.
Memanfaatkan air hujan untuk mencuci pakaian melalui proses filterisasi menggunakan alat bernama Rainwater System.
Jadi di sini kita ada dua tangki, satu raw water tank sama yang clean water.
Jadi air hujan itu kita tampung, kemudian disalurkan melalui pipa, akan masuk ke water tank dulu.
Kemudian dari raw water kita pompa melalui dengan pompa dan adanya filterisasi, ini sand filter, kemudian carbon filter.
Setelah itu langsung didistribusikan ke clean water.
Nah, dari clean water kita langsung distribusikan ke laundry.
Jadi di clean water tank itu airnya sudah bening, sudah jernih, dan siap untuk didistribusikan ke laundry kita.
Tadi dijelaskan ada filterisasi yang kemudian dilakukan.
Seberapa lama proses filtrasi dilakukan ini, Pak?
Kita paling lama 30 menit filterisasinya.
Proses filterisasi tersebut menghasilkan air bersih dengan pH 7.
Serta diuji laboratorium Dinas Kesehatan Kota Bandung dan layak digunakan.
Yang menarik, pemanfaatan air hujan ini mampu menekan penggunaan air tanah yang sebelumnya selalu digunakan.
Per bulan itu kita kurang lebih
Pengamat lingkungan Taufan Suranto mengklaim.
Langkah ini dinilai positif dan bisa terus dikembangkan, terutama saat musim hujan.
Hal yang sangat positif, bagaimana kita mengamankan air hujan.
Kita panen, kita resapkan di dalam tanah.
Untuk kemudian dipergunakan ketika musim kemarau.
Itu ada konsep-konsepnya.
Dan saya pikir hari ini kita mempunyai neraca air yang minus ketika musim hujan kebanjiran.
Ketika musim kemarau kekeringan.
Nah, konsep pemanenan air hujan itu bisa menjadi solusi.
Tetapi tentunya harus ditunjang oleh kebijakan pemerintah dan gerakan yang ada di masyarakat.
Pemanfaatan air hujan hingga kini merupakan salah satu upaya yang terus dikembangkan para ahli lingkungan.
Dan diharapkan pemerintah bisa berpartisipasi untuk mendukung dengan dikeluarkan regulasi terkait dengan hal ini.
Kiki Haryadi, Bandung.